Dan kita ke informasi lain, seorang perempuan berusia 31 tahun ditemukan tewas di rumah kontrakan dengan kondisi memar dan tanpa pakaian.
Saat ditemukan tewas, almarhum baru 3 hari mengontrak rumah dengan orang yang tak dikenal yang diakuinya sebagai suaminya.
Perempuan bernama Siti Laila itu ditemukan tewas di kamar kontrakan di Kampung Sukarapih, Desa Ciomas, Bogor, Jawa Barat, Selasa siang.
Ia ditemukan tewas dengan tanpa pakaian dan sejumlah luka memar.
Perempuan itu baru tinggal di rumah kontrakan itu selama 3 hari.
Dan sebelumnya, ia tinggal dengan suami dan keluarganya di Desa Parakan, Kecamatan Ciomas, tapi tiba-tiba menghilang karena masalah rumah tangga.
Anaknya yang berusia belasan tahun mencari dan menemukan ia tinggal di kontrakan itu.
Namun saat ditemukan sudah tewas.
Tetangga menyatakan perempuan itu tinggal dikontrakan dengan seorang laki-laki.
Yang diakuinya sebagai suami.